Nah, ini ruangan yang kemudian disebut sebagai simulator, driving simulator begitu.
Di pesantren yang melakukan adalah kiainya atau gurunya.
Iyalah. Apalagi kalau udah bukannya apa, bukan pengen diseriusin mah udah aja ngapain diterusin juga ya.
Ataupun melalui handphone ataupun komputer melalui DJP online.
Bentor masih menjadi pilihan alternatif warga sebagai moda transportasi. Harganya yang relatif
Sangat rendah bahwa PAN itu pindah.
Nah pendengar, rangkuman tadi disusun oleh.
Akan menjadi negara yang menghargai dan memperjuangkan konstitusi.
Agak lama selesainya jika tidak semua kementerian turun tangan untuk mengatasi masalah ini.